Anggota Komisi 3 DPRD Kota Pasuruan.
Senin siang mengamuk saat melakukan
Sidak proyek milik Dinas Kesehatan.
Bahkan anggota dewan merobohkan.
Dinding batu bata.
Karena kecewa, pengerjaan proyek.
Senilai ratusan juta rupiah tersebut.
Menyalahi bestek dan dikerjakan.
Kemarahan anggota Komisi 3 DPRD Kota Pasuruan.
Tak terbendung lagi.
Saat melakukan sidak proyek.
Pembangunan pagar baru unit farmasi.
Milik Dinas Kesehatan Senin siang.
Sebab, indikasi adanya
Pengerjaan proyek yang menyalahi bestek.
Dan dikerjakan asal-asalan.
Terbukti di lapangan.
Anggota dewan dengan mudahnya merobohkan.
Susunan dinding batu bata.
Dengan sebilah bambu saja.
Anggota dewan juga dengan
Gampangnya merobohkan dinding.
Hanya dengan tendangan kecil saja.
Tiang penguat dinding yang merupakan cor semen.
Hancur hanya dengan remasan tangan.
Sudah menyalahi regulasi.
Pelaksana maupun pengawas.
Selanjutnya, anggota Komisi 3 DPRD Kota Pasuruan,
Menghentikan proyek tersebut.
Dan memanggil ketua pelaksana dan.
Pimpinan proyek untuk dimintai.